Ngapain kamu tidur di sini?
Kan Daddy suruh kamu tidur di gudang.
Nggak ada AC-nya.
Itu kan hukuman buat kamu.
Kamu harus belajar jadi orang susah.
Kalau enggak, gimana kamu bisa berubah?
Panas banget sih.
Kamar Surti aja lebih enak.
Daddy.
Gak tahu aku tidurnya di mana. Jadi aku bisa pindah dong.
Kan Daddy suruh kamu tidur di gudang.
Ih, nggak ada AC-nya.
Itu kan hukuman buat kamu.
Kamu harus belajar jadi orang susah.
Kalau enggak, gimana kamu bisa berubah?
Otak kamu udah bebel.
Sekarang juga kamu kembali ke gudang.
Udah Lara, mungkin emang udah nasib lo kali ya dijutekin sama bokap sendiri.
Oh, gue tahu. Jangan-jangan lo anak tiri bokap lo ya?
Ya anak selingkuhan nyokap lo lah.
Cleaning service-nya mana ya? Nggak bener banget.
Oh iya, ini nih Mbak cleaning service-nya. Mbak.
Mbak, tolong bersihin dong, Mbak.
Mbak kok diam aja sih? Nanti dipecat lagi sama daddy aku.
Gue tuh serius. Cepat bersihin sepatunya Jessie.
gue mau ngajar basti
kalian apaan sih ini
Enggak kok, ini kita cuma lagi nyuruh dia bersihin sepatu Jessie aja.
Kan dia cleaning service sekolah kita, Tan.
Ngapain sih lo ngebelain dia?
Nanti ketularan lagi kampungnya.
Kalian tuh bener-bener keterlaluan ya.
Pi, mendingan sekarang kita pergi.
Kita nggak usah dengerin omongannya mereka.
Tunggu dulu dong, Pi.
Aku juga sebenarnya nggak suka banget sama omongan mereka tadi.
Mereka nggak salah kok.
Mereka tuh tetap nggak pantas dong ngejek-ngejek kamu kayak gitu.
Mereka berhak, Tan.
Pi, kenapa sih?
Kenapa setiap masalah itu selalu kamu kaitkan dengan kaya dan miskin?
Selalu kaya sama miskin.
Kenapa sih emang?
Walaupun mereka itu kaya, tapi mereka tuh nggak pantas ngejek kamu kayak gitu.
Yaudah, yaudah. Sekarang mendingan kita ke kantin.
Nggak usah, makasih.
Saya mohon, Pak. Saya butuh alamat pemilik tanah itu, Pak.
Karena kami punya etika kerja.
Pak, tapi saya bukan orang sembarangan, Pak.
Bapak kenal saya kan?
Ini demi kepentingan anak-anak panti, Pak.
Ya udah, asal kamu mau menanggung semua resikonya.
Makasih, Pak. Pak, saya permisi, Pak.
Oh, lo tuh gak kapok-kapok juga ya?
Udah malu-maluin sekolah kita karena lo kerja sebagai cleaning service.
Sekarang lo berani ngerebut Tristan dari gue.
Maksud lo apaan?
Usah pura-pura deh lo.
Gue tahu lo mau ngerebut Tristan kan dari gue.
Dengar ya.
Kalau lo masih berani ngedeketin Tristan,
Saya bisa ketemu sama Bapak Ronald, Mbak?
Bapak sebelumnya udah ada janji sama beliau?
Belum sih, Mbak.
Kalau belum ada janji,
Belum bisa, Pak, bertemu dengan beliau.
Makasih ya, Mbak.
Kamu seperti melihat Fadil.
Orangnya mirip sekali.
Tapi agak lebih muda.
Jangan-jangan itu anaknya, Pak.
Saya betul-betul yakin.
Kamu coba selidiki orang itu.
Kalau memang dia ada hubungannya dengan Fadil.
Saya siap kerja.
Ini berkas yang Bapak minta tadi.
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak, ya.
Saya mau ngucapin terima kasih.
Karena sudah 2 hari ini.
Saya menerapkan terapi yang kamu sarankan untuk putri saya.
Oh, betul begitu, Pak?
Jadi sudah 2 hari ini.
Laura kalau pergi sekolah.
Nggak pakai mobil mewah lagi.
Kemudian dia tidak lagi dilayani sama pembantu.
Dan bahkan dia itu tidur di gudang.
Nggak ada AC-nya.
Uang tunai, kartu kredit, semua saya cabut.
Jadi betul-betul tidak ada fasilitas untuk dia.
Wah, selamat, Pak.
Ternyata Bapak bisa melakukan tindakan tegas pada putri Bapak.
Dan saya berharap terapi ini bisa berhasil, Pak ya.
Makasih ya, Gun ya.
saya permisi dulu ya pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Dicabut.
Rambut.
Uang tunai lo nggak punya.
Jadi lo bayar pakai apa, Ra?
Ah, tenang aja, kan ada Rene.
Asik dong.
Iya dong, Rene gitu loh.
Kalau menurut gue sih, Daddy gak akan lama marahnya.
Paling berapa hari aja.
Besok udah lupa lagi deh.
Dan gue bakal jaya lagi.
Gue minta duit berapa aja pasti dikasih.
Nanti malam dugem yuk.
Emangnya lo udah izin?
Bukannya izin dugem lo juga dicabut ya?
Bego banget sih.
Mikir dong, gue gitu loh.
Gak ada yang bisa nahan gue.
Pokoknya nanti malam kita ketemuan di tempat biasa, oke? Oke.